Kita ke informasi selanjutnya.
Usai melakukan inspeksi kesiapan Stadion JIS di Jakarta.
Perwakilan FIFA, PSSI, serta Kementerian PUPR.
Melakukan inspeksi prasarana serta kesiapan sejumlah stadion.
Di Kota Bandung yang akan menjadi venue latihan.
Bagi negara peserta Piala Dunia U17.
Dalam inspeksi tersebut, perwakilan FIFA menilai
Stadion Sidolik, Kota Bandung telah memenuhi syarat.
Sebagai venue latihan tim yang akan berlaga.
Di Piala Dunia U17 November mendatang.
Selain melakukan pemeriksaan terkait kondisi rumput,
Dalam inspeksi yang digelar berlangsung secara tertutup tersebut,
Perwakilan FIFA, PSSI, dan Kementerian PUPR.
Juga melakukan pemeriksaan ruang ganti pemain.
Tribun penonton hingga masalah keamanan di dalam area stadion.
Seperti diketahui, sebelumnya Stadion Sidolik.
Sempat mengalami renovasi total.
Usai ditunjuk sebagai salah satu venue latihan.
Tim peserta Piala Dunia U21.
Yang akhirnya urung digelar.
Usai melakukan inspeksi di Stadion Sidolik,
Rencananya perwakilan FIFA akan melakukan.
Hal serupa ke Stadion Arcamanik.
Kota Bandung dan Stadion.
Sijalak Harupat, Kabupaten Bandung.
Intinya peralatan lah, peralatan yang.
Kurang memadai karena.
Mesin yang ada di kita ini masih manual.
Sementara di GBLA.
Ada mesin untuk potong rumput.
Karena lapangnya udah bagus.
Cuman mungkin itulah macam.
Pikat, pemotongan, kalau pemotongan.
Pakai manual nggak.